Bocah kembar bernama Hasan dan Husein, crosser cilik asal Kota Magelang, berlaga di
Grass Track Motocross Piala Bupati Cup Banyumas 2020. Kedua bocah ini begitu
Piawai beraksi di sirkuit Wijaya Kusuma Cikembulan pada Minggu siang.
Crosser kembar ini adalah anak mantan crosser asal Desa Manguntuo, Kecamatan Dukun, Kabupaten
Magelang bernama Haryadi. Ayah mereka yang kini menjabat sebagai kepala desa Manguntuo
Sengaja mendidik anak kembarnya agar meneruskan profesinya sebagai pembalap.
Anak tertuanya, Kirania, turut menjadi crosser dan mengikuti ajang yang sama dengan adiknya.
Menurut ketua panitia, Hasan, Hussein, dan Kirania bertarung.
Bersama 23 pembalap kecil lainnya dalam event kali ini. Ketiganya berlaga di
Kelas Special Engine Minimoto. Layaknya crosser dewasa, mereka mempraktekkan
Aksi jumping di udara saat mengarungi lintasan.
Hasilnya, Hasan meraih posisi ketiga di kelas Special Engine 50 cc. Sementara sang kakak Kirania
Posisi pertama di kelas FFA wanita. Kusworo, Banyumas, Jawa Tengah.